Jumat siang, perancang busana Ivan Gunawan selesai menjalani pemeriksaan di kantor Polres Metro Jakarta Utara.
Ia diperiksa berkaitan dengan praktek salon kecantikan ilegal di kawasan Pantai Indah Kapuk, Penjaringan, Jakarta Utara yang digerebek polisi.
Beberapa tahun yang lalu juga pernah menggunakan jasanya untuk melakukan sulam kelopak saya.
Kalau berbicara kecantikan, saya nggak mungkin datang ke satu klinik kecantikan, saya cek ada izinnya nggak, ada ijazahnya nggak, kan maksudnya nggak etis saya menanyakan seperti itu.
Kalau keluhan sih saya nggak pernah merasakan ada keluhan apa-apa, dikerjakan juga secara cepat dan alhamdulillah sampai hari ini juga mata saya masih terus berbinar.
Nggak pernah saya ngerasa sakit mata, nggak pernah ada keluhan apa-apa gitu.
Ivan menjalani pemeriksaan di Polres Metro Jakarta Utara selama 1 jam dengan didampingi kuasa hukum.
Dan kami mencoba untuk memeriksa para saksi, apakah kaitan dengan masalah bagaimana prosesnya pada saat itu menjadi seorang customer.
Dan kemudian di satu sisi juga bagaimana proses dari kegiatannya pada saat itu dan bagaimana usaha yang dilakukan pada saat itu.
Jadi Mas Ivan Gunawan ini merupakan salah satu saksi seorang customer yang telah melakukan tindakan eyelid itu di tahun 2016.
Satreskrim Polres Metro Jakarta.
Utara sebelumnya menangkap dua warga negara Tiongkok saat menggerebek salon kecantikan tersebut pada 15 November lalu.
Selain tidak berizin, kedua tersangka tidak memiliki sertifikat dari Kementerian Kesehatan dan masuk Indonesia dengan menggunakan visa kunjungan keluarga dan visa perdagangan.
Salon kecantikan ini mematok biaya 6 hingga 9 juta rupiah untuk sekali tindakan operasi.
Hasil pemeriksaan petugas menunjukkan sejumlah obat-obatan dan kosmetik yang digunakan tidak memiliki izin dari BPOM.
Gunawan Sugro, Jakarta.